Puluhan orang mengaku menjadi korban kekerasan seksual.
Yang dilakukan seorang alumnus Universitas Islam Indonesia Yogyakarta berinisial IM.
Terduga pelaku yang mahir berbahasa Inggris dan Arab ini.
Sedang menyelesaikan tugas akhir di Melbourne University, Australia.
UII menyatakan akan segera memproses pencabutan status mahasiswa berprestasi.
Yang disandang terduga pelaku.
IM itu adalah alumnus.
Yang bersangkutan sudah lulus tahun 2016.
Dan dalam hal ini kami tetap mempelajari keterangan-keterangan dari para korban dan penyintas.
Sehingga dari rilis yang sudah kami keluarkan, kami mengambil tindakan.
Ratna menambahkan, pihaknya sudah memberikan bantuan psikologis untuk para penyintas.
Dan mendorong kasus ini diselesaikan di jalur hukum.
Laporan kekerasan seksual.
Kali pertama diterima Lembaga Bantuan Hukum Yogyakarta pada 17 April 2020.
Kepada LBH, pelapor mengaku mengalami pelecehan seksual sepekan sebelumnya.
Laporan pertama kemudian diikuti banyak laporan lainnya dalam waktu hanya sepekan.
Menurut LBH Yogyakarta, berdasarkan pengakuan para pelapor,
Ada berbagai bentuk kekerasan seksual yang dilakukan IM.
Mulai dari pelecehan verbal hingga pemerkosaan.
Hal ini berlangsung setidaknya sejak 2016.
Jumlah kasus di
Pastikan lebih dari 30.
LBH Yogyakarta yakin masih banyak penyintas yang enggan melapor.
Dalam unggahan terakhir di akun Instagramnya,
Terdapat surat tertanggal 30 April 2020 yang berisi klarifikasi.
Namun dalam surat tidak dijelaskan.
Apakah ia mengakui tuduhan ini?
IM meminta pihak yang merasa dirugikan untuk segera menempuh jalur hukum.
Melalui pesan singkat kepada CNN Indonesia.
IM menyatakan telah menyerahkan masalah ini kepada kuasa hukumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.